Calon Presiden Prabowo Subianto kembali menjelaskan pernyataannya mengenai pemakaian slogan.
Make Indonesia Great Again yang dianggap sebagian pihak meniru slogan Presiden Donald Trump.
Menurut Prabowo, slogan itu adalah pernyataan untuk membangun harapan mengenai kejayaan Indonesia.
Berikut ini penjelasan Prabowo Subianto kepada Alvito Dinova Gintings.
Baru-baru ini Bapak memperkenalkan slogan Make Indonesia Great Again.
Bisa dielaborasi lebih jauh maksudnya apa?
Sebetulnya saya bukan slogan khusus itu. Saya
Rangkaian pembicaraan saya waktu itu adalah begini.
Kalau negara yang semaju Amerika saja, ya, yang begitu advanced, teknologinya, pendidikannya, Ekonominya. Ekonominya dan sebagainya.
Merasa bahwa mereka.
Mulai kalah bersaing dengan kekuatan-kekuatan lain dan mereka merasa perlu menggugah.
Untuk buat Amerika, make America great again, buatlah Amerika jaya kembali.
Saya, loh, kenapa kok Indonesia tidak boleh juga punya pemikiran seperti itu, harapan seperti itu, perjuangan seperti itu.
Itu saja yang saya.
Saya kira kenapa Indonesia ini?
Saudara Alvito, terutama orang pribuminya ya.
Dari dulu kita selalu dianggap.
Itu sistem penjajahan yang sudah lama, Pak. Pertama.
Pernyataan Prabowo tentang Make Indonesia Great Again mendapat kritik dari politikus PD Perjuangan Adian Napitupulu.
Menurut Adian, dengan slogan itu Prabowo semakin menunjukkan.
Keidentikan dirinya dengan sosok Presiden Trump.
Termasuk dengan segala kontroversi dan kelemahan Trump seperti yang
Seperti menebarkan ketakutan hingga isu rasial.
Pertama, pernyataan telat ya.
Tahun lalu kita sudah kampanye Indonesia Hebat.
Sudah telat itu juga plagiat.
Karena Donald Trump dan Reagan juga sampaikan hal yang sama dulu.
Bisa saja dia coba mengatakan dia identik dengan Donald Trump segala macam.
Tapi saya pikir yang dipakai tidak cuma istilahnya.
Tapi dalam beberapa hal cara caranya juga.
Seperti misalnya di sana mengembangkan ketakutan.
Di sini juga seperti itu.
Rakyat disuruh untuk takut.
Diminta untuk takut terhadap segala macam keadaan.
Di sana ada isu rasisme.
Di sini juga ada.
Di sini juga ada.
Artinya tidak cuma slogannya.
Tapi cara-cara yang dipakai di Amerika juga.
Sepertinya bisa saja dipakai oleh Prabowo dan timnya di Indonesia.
Misalnya di salah satu kalimatnya Prabowo bicara tentang neolib.
Dia sedang mengutip pernyataan salah satu tokoh neolib dunia.
Liberal dunia yang sangat besar kan.
Sebelumnya dalam sebuah acara, calon Presiden Prabowo Subianto menyebutkan slogan.
Make Indonesia Great Again dan Indonesia First.
Slogan ini dinilai banyak pihak menyerupai slogan Presiden Donald Trump.
Bagi bangsa Indonesia, Indonesia first. Make Indonesia.
Great again.
Begitu sekarang Amerika Serikat merasa kalah bersaing dengan Tiongkok.
Mereka menyatakan perang dagang.
Tidak ada free trade, tidak ada.
dia mengatakan america first
Dia mengatakan America first.
Mengatakan Make America.
Again. Dia mengatakan.

make indonesia great again

Kenapa?
Kok bangsa ini.